Kepolisian Sektor Taman Sari Jakarta Barat masih menyelidiki tertangkapnya Jansen Talga alias Jupiter.
Ya, saat ditangkap Johnson kedapatan memiliki 0,5 gram sabu-sabu.
Jansen Taloga ditangkap polisi di sebuah tempat karaoke pada Selasa dini hari.
Dari penangkapan itu, dua orang ditetapkan tersangka, sementara tiga lainnya ditetapkan sebagai saksi.
Menurut polisi, Jensen terbukti memesan narkotika seberat 0,5 gram dari Febrian yang diketahui menjadi bandar narkotika.
Badan Narkotika Nasional akan memeriksa urin dan hasil pemeriksaan tersebut akan menentukan apakah Johnson akan direhabilitasi.
Jika Jansen diputuskan harus menjalani rehabilitasi, polisi akan melanjutkan penyidikan. Kami masih melakukan pendalaman, pemeriksaan dan peran dari masing-masing tersangka, apakah dia sebagai pengguna atau dia sebagai pengedar. Untuk menentukan direhab.